Dan ini adalah situasi terkini di depan Hotel Roa Roa.
Kita kembali melihat bagaimana suasana di sana.
Dan rencananya rombongan presiden akan tiba di sana.
Dan informasinya memang sudah tiba di depan Hotel Roa Roa.
Di pusat kota Palu, Sulawesi Tengah.
Ini merupakan, ini kita sudah akan melihat gambar presiden.
Yang akan masuk ke area komplek Hotel Roa Roa.
Salah satu gedung dengan 7 lantai yang terdampak gempa.
Yang terjadi pada Jumat pekan lalu.
Ini merupakan kunjungan presiden yang kedua di Kota Palu.
Setelah beberapa waktu yang lalu Presiden juga sudah meninjau sejumlah lokasi.
Di Kota Palu untuk berbincang dengan warga, mendengarkan bagaimana.
Keluhan warga, bagaimana kebutuhan warga.
Dan pada kunjungan pertama kemarin, Presiden memberikan statement yang cukup realistis.
Presiden mengungkapkan bahwa pemerintah butuh waktu kurang lebih satu minggu.
Dari hari kejadian gempa dan juga tsunami untuk bisa memperbaiki semuanya.
Listrik, kemudian juga air bersih, sinyal telepon seluler yang ada di sana.
Tentunya ini merupakan statement yang kemarin sudah diberikan Presiden.
Di hadapan para warga di Kota Palu.
Dan hari ini rencananya Presiden akan berkeliling lagi di Kota Palu.
Dan ini merupakan gambar.
Dari rombongan presiden yang masuk ke wilayah atau area Hotel Roa Roa.
Hotel yang terdampak gempa.
Dan hari ini sudah ada 4 jenazah yang sudah diangkat ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Dan ini kembali kita saksikan bersama bagaimana proses evakuasi.
Maksud kami bukan evakuasi, tapi pengangkatan jenazah oleh tim gabungan.
Ada juga Polri, ada juga Basarnas yang melakukan.
Proses pengangkatan jenazah di sana?
Tadi koresponden CNN Indonesia Albi Pratama sudah mengungkapkan.
Ada 4 jenazah yang hari ini diangkat dari Hotel Roa Roa. 3
Di antaranya merupakan jenazah berjenis kelamin perempuan.
Dan satu berjenis kelamin laki-laki.
Kita masih menantikan bagaimana Presiden Joko Widodo berkeliling.
Untuk bisa melihat langsung.
Proses evakuasi yang dilakukan oleh tim Basarnas.
Dan gambar yang saat ini Anda sedang saksikan.
Di gadget maupun di layar kaca Anda.
Adalah gambar dari tim gabungan.
Baik TNI, Polri, dan juga Basarnas.
Yang tadi baru saja membawa satu kantung jenazah.
Memang saudara, tidak hanya Hotel Roa.
yang kemudian membawa jenazah dari hotel rowa rowa
Menjadi salah satu tempat dengan korban yang cukup banyak.
Ada gedung tinggi lainnya.
Yang kemudian saat ini menjadi konsentrasi dari tim Basarnas.
Untuk bisa mengangkat jenazah maupun mengevakuasi korban selamat.
Ada Hotel Mercure.
Kemudian juga ada Perumnas.
Perumnas yang ada di sana ada Perumnas Balaroa.
Ini juga merupakan salah satu komplek perumahan warga.
Yang diduga masih banyak korban meninggal dunia.
Maupun korban selamat yang belum bisa diangkat.
Maupun dievakuasi oleh tim Basarnas.
Mengingat keterbatasan akses dan juga alat berat.
Yang memang tadi sudah dinyatakan sudah cukup.
Tapi ada beberapa keterbatasan lain.
Salah satunya adalah evakuasi yang dilakukan.
Jika dilakukan pada malam hari oleh tim Basarnas.
Mereka kesulitan karena hingga saat ini
Aliran listrik di Kota Palu memang belum bisa maksimal.
Meskipun dari tim relawan maupun dari pemerintah pusat.
Sudah mengirimkan sekitar
yang diperlukan sekitar seratus genset
Namun itu tentu saja tidak bisa mengakomodir.
Seluruh kebutuhan listrik masyarakat di Kota Palu dan sekitarnya.
Dalam kunjungan kali ini, Presiden Joko Widodo
Selain berkeliling melihat bagaimana proses perbaikan.
Dan juga evakuasi korban selamat maupun pengangkatan.
Korban meninggal dunia dari tempat-tempat yang ada di Kota Palu.
Presiden juga tadi didampingi dengan menteri.

dengan menteri membawa empat puluh ribu paket sembako
Yang akan diberikan kepada para korban yang ada di sana.
Tadi Jokowi didampingi oleh Menteri Sosial.
Kemudian ada juga Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dan juga Menko PMK Puan Maharani.
Ini dia adalah gambar Presiden Joko Widodo.
Yang tiba di Kompleks.
Hotel Roa Roa. Dalam agendanya.
Secara langsung bagaimana.
TNI Polri, relawan, seluruh teman-teman di
Presiden Jokowi di kunjungan keduanya, karena ini merupakan kunjungan kedua.
Beberapa hari yang lalu Presiden juga sudah berkunjung ke sana.
Berbincang dengan warga dan mengeluarkan statement bahwa pemerintah menginginkan warga di sana untuk sabar.
Karena pemerintah butuh waktu kurang lebih satu minggu untuk bisa memperbaiki infrastruktur di sana.
Setidaknya memperbaiki dalam hal jangka pendek terkait dengan kebutuhan air bersih, listrik, dan juga sandang pangan.
Dalam kunjungan keduanya, Presiden ini memang tidak sendiri.
Beliau didampingi oleh Menteri Sosial Agus Gumiwang, kemudian ada Menko PMK Puan Maharani.
Ada juga Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dan kita ketahui juga bahwa beberapa waktu yang lalu ada rencana dari pemerintah pusat untuk bisa memberikan bantuan rumah sederhana.
Ini adalah rumah yang biasanya dibangun oleh Kementerian PUPR untuk korban-korban bencana seperti gempa yang kemarin terjadi di NTB.
Dan itu merupakan salah satu rencana jangka menengah yang mungkin saja akan dilakukan oleh pemerintah pusat.
Karena dari statement Presiden dan juga Menteri PUPR kemarin kita mendengar bagaimana wacana itu keluar dari mulut kedua pejabat ini.
Rumah sederhana yang bisa digunakan oleh warga Palu, Donggala dan juga sekitar.
Yang saat ini kehilangan tempat tinggal akibat gempa dan juga tsunami.
Dari jauh kita bisa lihat bagaimana interaksi antara Presiden dengan menteri dan juga para anggota Basarnas, TNI, Polri, dan juga relawan.
Presiden hari ini rencananya akan melakukan kunjungan ke sejumlah
Wilayah di Kota Palu, dan kali ini Presiden langsung melihat proses evakuasi dari Hotel Roa Roa, evakuasi korban.
Selamat maupun pengangkatan jenazah di sana.
Dan saat ini Presiden sedang melakukan dialog dengan salah satu tim dari Badan SAR Nasional.
Dapat kami informasikan kembali bahwa Hotel Roa Roa menjadi salah satu hotel atau bangunan tinggi yang menjadi salah satu bangunan yang saat ini sedang dikonsentrasikan untuk bisa diambil korban meninggal dunia maupun evakuasi terhadap korban.
Dari keterangan pemilik hotel, tingkat okupansi saat tragedi gempa bumi dan juga tsunami ini cukup tinggi.
Dari 80 kamar terisi 76 kamar.
Karena memang masih ada acara di sana, acara yang cukup besar yaitu ulang tahun Kota Palu dan ada Festival Budaya Palu.
Dan di dalam hotel tersebut ada sejumlah orang yang kemudian berkaitan.
Dan kita saksikan Presiden berkoordinasi dengan menteri dan juga tim Basarnas terkait dengan proses evakuasi dari korban selamat maupun pengangkatan jenazah di Hotel Roa Roa.
Kita nantikan statement dari Presiden di kunjungannya kedua ini.
Tadi.
Presiden Joko Widodo bersama jajaran menteri berangkat dari Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Menuju ke Bandara Mutiara Sis Al Jufri pada pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Dan kita lihat ini merupakan kemungkinan adalah salah satu tempat yang pertama kali didatangi oleh Presiden Joko Widodo.
Dan Presiden rencananya ini sedang melihat-lihat bagaimana proses evakuasi di sana.
Karena Hotel Roa Roa menjadi salah satu tempat yang diduga menjadi banyak atau menjadi tempat yang ditempati oleh banyak orang.
Karena dari 80 kamar saat kejadian terjadi ada 76 kamar yang terisi.
Memang kedatangan presiden yang
Dua kali ini memastikan bagaimana masyarakat kemudian bisa lega dengan komitmen yang diberikan pemerintah.
Untuk bisa menangani korban gempa dan juga tsunami yang ada di Palu, Donggala dan juga sekitarnya.
Saat ini Presiden sudah mulai menjauh dari tempat Hotel Roa Roa.
Kita masih menantikan ke mana lagi Presiden.
Apakah Presiden akan memberikan keterangan pers?
Apakah akan ada doorstop untuk para awak media di sana?
Kita nantikan statement dari Presiden Jokowi di kunjungan keduanya ini.
Tim kita ada nggak tim kita?
Baik, itu tadi bagaimana suasana di depan Hotel Roa Roa.
Dan gambar.
Yang kita lihat adalah Presiden Jokowi yang mungkin saja akan memberikan keterangan pers.
Kita tunggu apa keterangan pers yang akan diberikan Presiden Jokowi di kunjungan keduanya.
Tadi sebelum gambar ini adalah Presiden sudah mengecek bagaimana proses evakuasi korban selamat.
Dan pengangkatan korban meninggal dunia yang ada di Hotel Roa Roa.
Kita dengarkan penjelasan Presiden Jokowi.
Ya terus proses ini terus kita selesaikan agar seluruh korban yang ada bisa di.

Pak Presiden, ini kali kedua Anda datang ke lokasi.
Bagaimana Pak untuk pengungsi, banyak sekali keluhan yang mereka keluhkan Pak soal bantuan logistik yang sampai saat ini belum masuk.
Evakuasi hingga hari.
Ini tahapan-tahapan ya, kita tahu dalam 2, 3 hari, 4 hari itu masih.
Manajemen lapangan itu masih mencari sebuah bentuk.
Kemudian juga yang berkaitan dengan evakuasi ini juga masih ada masalah misalnya dengan.
Urusan BBM, ketersediaan itu.
Dan kita sudah membawa dari Donggala menuju ke sini.
Tapi tadi baru aja saya telepon juga, sisi keamanan memang harus minta dikawal sekian.

Ini masih di setiap.
Kasus provinsi itu berbeda.

Tapi yang saya lihat sekarang setelah saya ke sini, yang pertama, yang kedua alat-alat berat sudah masuk semuanya.
Yang kedua, logistik sudah mulai juga masuk.
Meskipun belum maksimal, tapi sudah masuk.
BBM juga sebagian sudah masuk, tapi hari ini kita harapkan sudah mulai penuh.
Tapi sudah ada.
Ya, berapa hari target yang Bapak berikan Terakhir ya.
Patrick, saya
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Listrik, listrik, ini mulai tadi coba dilihat di jalan-jalan, mulai dibetulkan kabelnya, dibetulkan tiangnya, dibetulkan gardu-gardu yang ada di jalanan.
Ini perlu proses semuanya, sekali lagi, ini perlu proses semuanya.
Yang paling penting saya titipkan tadi kepada gubernur, kepada bupati agar titik-titik ekonomi itu mulai dibuka kembali.
Sehingga mulai menuju ke sebuah kehidupan sehari-hari yang normal kembali.
Sambil evakuasi terus dilakukan, sambil nanti tahapan yang kedua rehabilitasi, rekonstruksi itu juga dilakukan.
Tetapi yang paling penting memang titik-titik ekonomi ini harus mulai dibuka.
Untuk yang mengalami kerusakan terparah bagaimana penanganannya, Pak? Kemungkinan.
Bisa disatukan tempatnya, Pak, atau gimana, Pak?
Yang Mengalami. Berapa hari?
Target Pak, target berapa hari bisa di ini, Pak?
Misalnya saya berikan contoh, misalnya listrik.
Gardu yang ada 5 rusak.
Menangani gardu sebesar itu memerlukan waktu tidak sehari, 2 hari, 4 hari, seminggu.
Memerlukan waktu bulan.
Sehingga sekarang yang dihidupkan adalah genset kecil-kecil.
Mulai masuk, saya kira 40% ini sudah masuk.
Nantinya ini genset-genset akan mulai.
Soal bantuan bagaimana Pak? Sudah cukup.
Bantuannya belum merata.
Mana, Pak? Seperti apa penanganannya, Pak?
terima kasih pak
Makasih, Pak. Makasih dia.
Baik, itu tadi statement pers yang diberikan kepada wartawan dari Presiden Jokowi.
Ada sejumlah hal yang kemudian saya highlight.
Adalah Presiden mengungkapkan bahwa saat ini masih terus dilakukan perbaikan-perbaikan.
Ada listrik, kemudian juga perbantuan logistik.
Presiden memang mengungkapkan bahwa logistik saat ini sudah mulai masuk.
Tapi proses distribusinya masih belum maksimal.
Dan Presiden telah memerintahkan menteri-menterinya untuk bisa menghidupkan kembali titik-titik ekonomi.
Supaya masyarakat di sana bisa kembali berkehidupan dengan normal tentunya.
Presiden juga mengungkapkan masyarakat untuk bisa sabar.
Karena hingga saat ini pemerintah masih terus berusaha untuk bisa memperbaiki Kota Palu, Donggala dan juga sekitarnya.